Tapi Tante Retno harus tahu kalau Nona mau banget ngebahagiain Tante.

Aku bisa jelasin semua. Eh.
Nara, Nara, kamu diem ya.
Ibu cuma pengen dengar penjelasan dari dia.
Ini tuh cuma salah paham antara Jody sama Nara.
Tapi ya dia dipecat gara-gara saya sih.
Ini bukan salah Neng Nona.
Ini pasti salah paham.
Ini salah paham.
Tante tenang aja.
Aku bakal lakuin apa aja biar dia bisa kerja lagi.
Saya nggak butuh bantuan kamu ya.
Dan saya nggak mau kerja lagi di tempat pacar kamu itu.
Masalah kerjaan di tempat pacar kecil buat saya, nggak ada urusan.
Kamu nggak usah bantu-bantu saya deh.
Saya bisa cari kerjaan yang lebih banyak uangnya, lebih besar.
Eh, kamu tuh jadi orang sombong banget sih.
Denger ya.
Aku tuh punya perasaan.
Makanya aku minta kamu supaya kerja lagi di sana.
Aku tuh kasihan.
eh simpen perasaan kamu
Saya nggak butuh perasaan kamu sama sekali.
Kok kamu marah-marah sih?
Sama pacar kamu.
Saya nggak butuh pekerjaan di situ ya.
Sudah, Nara, sudah. Ini aku tuh cuma mau bantu. Sudah.
Kamu mendingan sekarang pulang ke rumah kamu.
Udah banyak masalah di sini.
Jangan nambah masalah lagi, oke?
Kamu tuh galak banget sih.
Saya nggak butuh pekerjaan dari pacar kamu itu.
Oke, masuk ya. Kok gitu sih?
Gue tuh cuma bikin masalah.
Kenapa akhir-akhir ini semua tuh jadi kayak gini semua?
Ada masalah, nggak di rumah, nggak di sini.
Benar kamu dipecat?
Bilang sama ibu siapa yang mecat kamu.
Biar ibu samperin Winono besok.
Lagian kenapa sih bisa-bisanya kamu dipecat?
Emang dia ngelabrak kamu di kantor?
Diam dulu sebentar.
dia gak bisa menjawab
Ibu mau diem-dieman sama kakek selamanya?
Bapak dari mana?
Tumben seharian Bapak pergi.
Atau jangan-jangan Bapak masih ngurusin keluarganya Irwin saya?
Retno, Bapak minta maaf kalau kemarin Bapak sudah memperlakukan kamu dengan kasar.
Tapi Bapak tidak ada maksud sama sekali untuk menyakiti hati kamu.
Kamu juga tahu kan kalau Neng Nona itu tidak pantas disalahkan dalam masalah ini.
Dia sendiri sudah cukup menderita.
Saya nggak bermaksud.
Bapak nggak menyalahkan kamu, Retno.
Bapak malah berterima kasih.
Kalian ini sudah begitu memperhatikan Bapak.
Sekarang kakek sudah bisa mengerti.
Maksud baik dari Bapak dan Ibu.
Kalau Bapak mau pergi,
Nggak usah, terima kasih, Retno.
Jadi kalau nanti.
Bapak sering pulang terlambat.
Kalian jangan cemas.
Kakek yang baru melek matanya ini.
Masih betah lihat sana, lihat sini.
Oh ya, Nara. Ibu.
Kamu benar nih nggak jadi dipecat?
Aku nggak dipecat, Bu. Siapa?
Dia cuma bikin cerita-cerita bohongan aja itu kayaknya.
Jangan percaya sama dia, dia kan.
Pikirannya suka aneh-aneh.
Atau jangan-jangan kamu cuma mau melindungi Winona aja?
Masuk nggak ya?
tapi kalau bisa tiba tiba masuknya ada ntar ternyata retno marah lagi

masuk gak ya
masuk gak ya
masuk gak ya
masuk gak ya
masuk gak ya
masuk gak ya
masuk gak ya
masuk gak ya
masuk gak ya
masuk gak ya
masuk gak ya
masuk gak ya
Ya.
Mama.
Kenapa sih di mana pun aku berada tuh aku cuma buat masalah?
Tahu gini mendingan sekarang Nona tuh.
Nona mendingan pergi, Pak.
Nona pengen kuliah di luar negeri.
Nona nggak mau lagi di sini.
Minum.
Mau pergi ke mana ya?
Mau keluar negeri katanya.
mau keluar negeri katanya
nona mau pergi kemana ya
nona mau pergi kemana ya
nona mau pergi kemana ya
Nona,
Kalau dilihat cantik juga ya.
Lucu, lincah, tapi sering nangis.

Putri, mirip iklan di
Aku udah gila apa? Ngeliat.
Nona kayak begitu tadi aku.
Bilang apa? Lucu, cantik. Ah. Papau, papau. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Aduh, apaan sih ya?
Pulang-pulang main lemparin anak.
Kayak begitu. Kamu ini.
Sebenarnya bisa kerja nggak?
Jangan main-main di kantor.
Ngerti nggak kamu?
Astaga, mimpi apa sih gue semalam nih?
Barusan gue diomelin Winona gara-gara mecat Nara.
Sekarang dilemparin beginian sama papa gara-gara tuh cowok juga.
Segitu pentingnya apa dia ya?
Jangan diam saja kamu.
Pokoknya Papa nggak mau tahu, besok Naratama sudah mulai kerja lagi di kantor Papa.
Nggak ada tapi-tapian.
Terserah bagaimana caranya kamu untuk nyari Naratama dan bicara sama Naratama.
Supaya bisa balik kerja di perusahaan Papa.
Terserah, caranya apa?
Apakah kamu mau menaikkan gaji dia atau apalah?
Urusan kamu, Jody.
Kamu sengaja ya bikin tante jantungan, iya?
Bukan, ini sakit nih, Tante.
Lagian kamu ngapain sih malam-malam datang ke sini?
Mau nyari Pak Maman?
Pak Maman udah tidur.
Bukan itu, tapi saya datang ke sini, Tante.
Tante jangan marahin Nara terus dong.
Lara tuh nggak salah.
Yang salah tuh Nona.
Terus ya aku juga mau ngasih tahu.
Kalau sebentar lagi aku mau kuliah ke luar negeri.
Dan aku jadi nggak akan mengganggu keluarga kalian lagi.
Bagus kalau kamu sadar.
Keluarga kamu sama keluarga saya itu.
Sudah tidak punya hutang apa pun.
Dulu memang Om Deden kerja di perusahaan kakek kamu.
Tapi papa kamu malah memfitnah dan memecat Om Deden.
Papa kamu marah-marah.
Sampai akhirnya Pak Maman.
Melarang anaknya sendiri untuk maju, tahu nggak?
Simpan air mata kamu buat diri kamu sendiri.

Kalau tante punya anak perempuan kayak kamu,
Udah ditinggalin nikah.
Masuk TV, dihina.
Lebih baik tante mati saja.
Untung aja tante punya anak laki-laki yang paling baik sedunia.
Harus menanggung dosa dan karma dari keluarga kamu.
Tante, Nona tahu Papa tuh sering bikin kesel banyak orang.
Dan Nona ngerti kok kalau sekarang Tante jadi.
Jadi benci sama Nona.
Tante Retno.

ndang semuanya dis spielt tu primera kue
Sampai jumpa.